Jangan dimakan lagi atuh sambalnya.
Kalau nggak dimakan mah tuh.
Lu kagak lihat gue lagi lari di tempat.
Kagak capek lu begitu?
Capek, tapi biar sehat.
Biar kayak anak muda.
Kita kan lagi ngincar yang muda-muda.
Sono dah sendiri.
Ngadepin si Citra.
Bang.
Makasih ya, Neng.
Saya kan nggak tahu namanya.
Gak perlu tahu.
Ojek, Bang.
Kenapa Pak Haji di sini?
Gue lagi olahraga.
Bukannya Pak Haji lagi olahraga?
Gua kagak kuat.
Udah dapat dua penumpang.
Itu namanya rezeki anak soleh.
Lah gue juga soleh.
Gue berbakti sama kedua.
Orang tua gue.
Masih kurang doa lo.
Gua kalau mau jalan ngojek.
Bini gue selalu doain.
Biar dapat penumpang banyak.
Lu enak punya bini.
Ya makanya lu punya bini dong.
Mau tahu aja lu.
Si Pur pengen punya bini.
Nggak ada penumpang ya?
Ini kan masih siang, Tis.
Belum pada pulang kerja.
Tapi masa nggak ada yang mau ke mana gitu, Jak?
Lagi pada makan kali.
Lu mau ke mana?
Masa kamu aja yang mau makan, Jak?
Saya juga lapar atuh, Jak.
Lo kagak makan?
Belum lapar.
Lo kena mah.
Kan lu kagak ada yang ngurusin.
Sok atuh sana. Ya, Pak. Bapak nggak cuci.
Tangan? Bapak mah nggak usah cuci tangan.
Nyomot. Ya tuh, Pak.
Ini Bang Ojak.
Det, mana?
Kalau saya makannya udah tadi pagi.
Kalau makannya sekarang tuh makan siang.
Kalau makannya tadi tuh sarapan.
Makan pagi, makan siang, makan malam sama aja.
Jangan dimakan lagi atuh sambalnya.
Kalau nggak dimakan mah tuh kurang sedap.
Gue jalan dulu ya, Det.
Bang Ojak ke sini nyoba motor, masa pulangnya jalan kaki?
Bapak cari angin dulu ah. Gerah.
Tadi Mimi ke rumahnya emak.
Iya, lihat Potati.
Kayaknya Potati lagi isi, Pi.
Kok Ojak nggak cerita ya tadi?
Kayaknya teh Bang Ojak belum tahu.
Tadi Mimi denger itu jadi ngiri.
Mimih gak usah ngiri atuh.
Kita usaha aja terus.
Dulu ya.
Masih siang kok, Det.
Iya, Det. Ntar juga masih ada yang ke sini lagi.
Udah siang begini, mana ada yang beli bubur kacang hijau.
Lu udah gak mau ngobrol lagi sama kita-kita?
Ngobrolnya besok aja ya. Oke kawan, daku balik dulu.
Prak ketoprak toprak.
Bur, Kang Ijo.
Toprak, toprak, toprak. WAP.
Pak, nih, entis ngojek dulu ya.
Ya udah tuh hati-hati ya, Pi.
Tis, pelan-pelan aja ya bawa motornya.
Iya Pak, Entis mah selalu inget atuh pesen Bapak sama Mimi.
Potati udah isi.
Lu tau dari mana?
Gua aja lakinya kagak tahu.
Iyo yang cerita.
Istri lu tuh dari mana?
Yoh tahu dari Potati.
Mungkin Potati mau periksa ke dokter dulu, biar pasti.
Amin, alhamdulillah kalau emang bener.